Aku mohon sama.
Ibu. Makin tambah seru ini.
Mama jadi
Kepo, kamu juga kan? Aku kepo.
Pak, Pak, jangan tinggalin Mama, Pak. Mama tolong.
Aku mohon sama ibu.
Tolong jangan sumpai keluarga aku lagi.
Aku yang bersalah.
Ibu sumpahin aku aja.
Sumpahin aku, Ibu.
Seharusnya aku yang meninggal.
Dia sampai mendonorkan darahnya buat Papa.
dia merupakan seorang tawar rested untuk anaknya
di mana bella sekarang
Kamu memanfaatkan Bella untuk mendapatkan darahnya.
Keluarganya Afif sedang berduka, Ma.
Lebih baik kita pulang ya.
Tapi Nur, dia itu tahu di mana Bella.
Dia yang sembunyiin Bella.
Kalau kamu nggak percaya sama Mama, kamu tanya sendiri sama Afif.
Kita omongin di rumah aja ya.